Aku sudah tidak kuat sama sekali menghadapi hidup ini.
Kasihan anak-anakku yang masih kecil.
Daripada anak-anakku juga tersiksa.
Lebih baik kami menghadap Engkau bersama-sama ya Allah.
Udah belum, Bu? Lama banget.
Kalau dia tidak mencari uang.
Adik-adiknya tidak akan makan.
Dia mencuri karena untuk kebutuhan kami.
Dulu waktu Bapak masih ada.
Hidup kami nggak susah kayak gini.
Tapi saat bapak nggak ada,
Ibu pergi ke luar negeri.
Tapi baru kerja sebentar.
Udah disiksa sama majikannya.
Raka, sebenarnya Allah itu adil gak sih?
Lu gak boleh ngomong kayak begitu.
Kalau lo ngomong kayak begitu.
Sama aja lu tuh ngeraguin Allah.
Allah itu maha adil.
Kenapa ngomong kayak begitu?
Ya, kalau Allah Maha Adil,
Kenapa keluarga Maman harus tersiksa?
Apa salah mereka?
Ibunya kerja keras untuk anak-anaknya.
Malah disiksa.
Mereka kan nggak salah ya kan?
Tapi menurut gua,
Maman itu anak yang baik.

Keadaan aja yang mengharuskan dia untuk mencopet.
Lumayan lah.
ya kamu baik
Lo pasti masih kepikiran keluarganya Maman ya?
Udah jam berapa, Bu?
Hari ini kita puasa, Bu.
Kamu mandi dih.
Pakai pakaian yang rapi ya.
Kita mau ke mana, Bu?
Ya udah kamu mandi sana deh.
Yuk.
Bu, emang kita mau pergi ke mana?
Daripada uangnya buat jalan-jalan.
Mendingan buat makan.
Ridho lapar nih, Bu.
nasi bungkusnya tambah empat lagi ya

jadi semuanya enam dibungkus
oh jadi makan disini juga dibungkus aja jadi semuanya enam dibungkus
Oh, nggak jadi makan di sini? Nggak, dibungkus semuanya. Oh iya. Ya, 6 ya, Bu. Iya, Mas.
Kak, kamu boleh.
kak bu beli makanan banyak banget buat siapa aja
buat keluarganya maman
Buat keluarganya Maman.
Gue kepikiran dari tadi, kasihan mereka pasti kelaparan.
Terus kalau kita nggak jadi makan di sini,
Kita makannya di mana? Di masjid.
Ya nggak usah.
Kita nanti numpang aja di rumah keluarganya Maman.
Mana bisa gue makan di tempat yang kayak gitu.
Lu gimana sih?
Kalau mau nolong orang itu jangan setengah-setengah.
Pahalanya itu nggak full nanti.
Lu gak dapet berkah lu.
Ya udah deh, gue nurut sama lo aja deh.
Ibu, kok lama banget sih?
Emang perginya kapan, Bu?
Matanya ditutup dulu ya.
Ibu mau ngasih kita hadiah ya?
Nanti dikasih hadiah loh. Ayo, ayo, ayo.
Aku sudah tidak kuat sama sekali menghadapi hidup ini.
Kasian anak-anakku yang masih kecil.
Daripada anak-anakku juga tersiksa.
Lebih baik kami menghadap Engkau bersama-sama ya Allah.
Udah belum, Bu?
Maafin ibu, Nak.

Buka, buka.
Kalian mau jangan dekat.
Kalian sama saja dengan yang lain.
Kalian tidak mengerti penderitaan kami.
Istighfar, istighfar, Bu.
Ibu sadar dong.
Ibu jangan nekat kayak gini.
Emang ibu pikir nyawa manusia itu murah?
Coba ibu pikir.
Emang kalau ibu mati, penderitaan akan berakhir?
Bunuh diri itu dosanya besar.
Pertanggungjawabannya itu berat di mata Allah, Bu.
Apalagi keluarga ibu sudah tidak ada yang
Mereka bilang ibu sudah tidak berguna.
Ibu memang tidak berguna.
Sewaktu ibu tahu kalau Muhammad.
Ibu diam aja.
Karena kita perlu makan.
Ibu malah mendukungnya.
Ibu tenang, Bu.
Ibu nggak boleh terlalu merendahkan diri sendiri.
Itu gak baik.
Nanti Allah marah sama ibu.
Ibu.
Masih ada Allah.
Allah ada di sini.
Di dalam hati setiap orang yang percaya dan yakin kepada Allah.
Allah itu memberikan ujian kepada hambanya.
Pastinya sesuai dengan.
Dan di dalam setiap ujian itu.
Pasti ada hikmah.
Ibu harus percaya itu.
Bu, mulai sekarang.
Ibu harus menjalani.
Hari-hari baru Ibu dengan penuh semangat.
Sekarang itu kan ada lembaga BLT.
Apa Ibu sudah mendapatkan uang?
Dari lembaga BLT.
Kalau ibu belum,
Saya hanya menyarankan saja kepada ibu.
Untuk modal usaha.
Kompensasi atas kejadian ini saja, Ibu belum terima. Ibu belum terima?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.